Merawat sejarah dan kenangan.
Kampung Heritage Kayu Tangan di Malang.
Mengusung konsep suasana tempo dulu.
Kampung ini eksis dari masa ke masa.
Dan pernah ditinggali orang dari beberapa negara.
Dalam segmen Sudut Kota kali ini,
Kita akan menelusuri rumah-rumah jadul yang masih berpenghuni.
Hingga menikmati kuliner yang jarang dijumpai.
Nama Kampung Heritage Kayu Tangan berawal dari Kampung Talun.
Yang berdiri pada 1198 atau masa Hindu Buddha.
Talun berarti kebun baru di tepi hutan.
Pada masa perkembangan Islam.
Abad ke-17, kawasan ini makin ramai.
Dengan adanya permukiman di sekitar Kali Talun,
Atau yang sekarang bernama Kalisukun.
Kemudian pada 1830-an.
Kampung ini mengubah wajah yang semula tradisional.
Menjadi kolonial seiring dengan didirikannya permukiman.
Dengan arsitektur bergaya Eropa.
Dan pada 1900-an.
Sekitar kawasan ini berkembang menjadi sentra bisnis.
Di tempat inilah kemudian muncul tidak hanya pertokoan.
Tapi juga hunian yang dihuni oleh lintas.
Ada sebagian itu orang-orang Belanda.
Iya, itu kan jelas mulai tahun 1800-an 20-an lah.
Kemudian ada juga beberapa orang Cina.
Tapi juga orang-orang pribumi yang ada di kampung ini.
Peninggalan bersejarah yang masih dipertahankan.
Menjadi potensi utama pariwisata di kampung ini.
Ada 38 spot ikonik seperti rumah 1870-an.
Yang sekaligus menjadi rumah tertua di kawasan Kayutangan.
Berlokasi di Jalan Basuki Rahmat Gang 6 nomor 9.
Bangunan ini berukuran 8 x 11 meter.
Dan memiliki model atap rumah yang dominan perisai.
Di sini apa menjadi khasnya?
Ya mungkin karena ceritanya.
Jadi kekuatan di budaya itu adalah sebuah narasi.
Masih di Gang 6, rumah Jengki juga berdiri kokoh.
Dan kini dihuni generasi kedua hingga keempat.
Sesuai dengan namanya, rumah ini memiliki gaya arsitektur jengki.
Gaya rumah-rumah modernis yang berkembang di Indonesia setelah kemerdekaan.
Ngomong-ngomong, kenapa sih Bu keluarga memilih gaya arsitektur rumah seperti ini?
Jadi ini dulu.
Peninggalan kakek saya.
Yang kebetulan kakek saya itu orang India asli.
Tapi sangat mencintai Indonesia.
Dulu awal mulanya kakek saya mendapatkan tempat ini masih belum seperti ini.
Jadi separuh itu anyaman bambu, yang separuhnya sudah tembok.
Bergeser ke Gang 4, ada rumah Mbah Ndut yang dibangun pada 19.
Bangunan berukuran 8,5 kali 17,5 meter ini beratap pelana.
Di bagian depan rumah ditambahkan kedai dan kini dikelola oleh generasi ketiga dan keempatnya.
Yang dulu kan mereka biasanya nggak tahu ya, generasi milenial tahunya nggak tahu.
Ini makanya saya bilang itu dulu Bapak kobokan punya nenek.
Mereka nggak tahu.
Menyusuri kampung heritage Kayutangan.
Kita tak hanya disuguhkan dengan rumah-rumah dan perabotan lawas.
Tapi juga resep kuliner peninggalan Belanda.
Unbaikuk, kue sarapan pagi atau yang biasa disebut roti rempah dari Belanda ini.
Terbuat dari tepung terigu, gula coklat,
kayu manis, kapulaga, jahe, dan cengkeh.
Aneka minuman tradisional pun bisa dinikmati di sini.
Seperti beras kencur, kunyit asam, wedang secang, jahe krimer, dan temulawak.
Rasa kayu manisnya cukup kuat.
Biasanya orang-orang Belanda menikmati ontbijtkoek dengan teh atau kopi.
Tapi karena ini di Malang.
Eksistensi Kampung Heritage Kayutangan mengajarkan pada kita.
Untuk tidak melupakan sejarah.
Salah satunya dengan melestarikan dan memelihara rumah.
Kanzata Marindora, Heru Sudarmanto, Malang, Jawa Timur.